Dan kami perbarui informasi seputar kecelakaan kereta Commuter Line Jakarta.
Menuju stasiun Bogor yang anjlok di dekat pintu perlintasan Kebon Pedes, Bogor, Jawa Barat pada Minggu pagi.
Rangkaian kereta tertimpa tiang listrik aliran atas antara stasiun Cilebut Bogor.
Menurut akun Twitter @harsaputra4, kejadian ini terjadi sekitar pukul 10 pagi waktu Indonesia bagian Barat.
Kejadian itu terjadi saat sejumlah calon penumpang kereta tengah antre di depan perlintasan kereta di kawasan Kebon Pedes, Bogor.
Namun, tiba-tiba tiang listrik aliran atas di perlintasan kereta bergoyang keras dan patah hingga akhirnya mengenai gerbong depan kereta.
Sejauh ini belum ada laporan korban jiwa dan luka-luka dalam kecelakaan ini.
dan untuk mengatasi
Mengetahui kondisi terkini, kita sudah terhubung dengan jurnalis Transmedia Muhammad Juanda.
Selamat siang, Juanda.
Juanda, sejauh ini bagaimana suasana di kawasan Kebon Pedes?
Ya, selamat siang, Alfian.
Baik, dapat kami laporkan untuk saat ini kondisi di lokasi KRL terbalik di lintasan Kebon Pedes, Kota Bogor, Jawa Barat.
Masih dilakukan upaya evakuasi oleh petugas KAI.
Berikut mengevakuasi sejumlah penumpang yang diamankan warga karena mengalami luka ringan.
Sementara petugas masih terus memperbaiki sambungan-sambungan kereta yang untuk mengatasi evakuasi gerbong yang jungkir balik.
Karena menghantam dua tiang di bahu kanan kiri rel. Demikian.
Iya, Juanda, ini murni karena kereta tertimpa tiang listrik atau kereta terlebih dahulu anjlok?
Hingga saat ini belum dapat dipastikan kronologis resmi dari KAI.
Namun demikian sejumlah warga mengatakan kereta sempat oleng dan jungkir balik setelah roda kereta keluar jalur lintasan.
Hingga menabrak dua tiang sekitar berjarak 50 meter dari lokasi kereta oleng. Demikian.
Ya, selain apakah warga yang mengalami luka berat begitu, apakah sejauh ini Anda sudah melihatnya begitu, Juanda?
Sejauh ini baru tiga.
Penumpang yang dievakuasi dengan tandu oleh petugas medis gabungan karena mengalami patah kaki dan luka ringan lainnya. Demikian.
Ya, lalu bagaimana dengan suasana di sana? Maksud saya adalah apakah seluruh penumpang akhirnya diturunkan dari kereta untuk menuju ke stasiun selanjutnya?
Ya, sejauh ini seluruh penumpang yang berada di dalam gerbong sudah kosong.
Mereka ada yang keluar dan dievakuasi oleh.
Petugas. Sementara untuk jalur perlintasan lalu lintas kendaraan di jalan utama Kebon Pedes juga ditutup total oleh petugas kepolisian demikian.
Apakah Anda juga sudah berbicara langsung dengan salah satu penumpang pada saat kejadian itu?
Ya, jumlah penumpang saat ini belum dapat dimintai keterangan karena mereka dievakuasi oleh petugas untuk steril lokasi area.
Karena saking banyaknya warga yang menonton di lokasi, petugas juga kesulitan.
Untuk mensterilkan lokasi demikian.
Ada kesaksian salah satu penumpang, Juanda, yang berceritakan tentang kejadian ini?
Sejauh ini belum bisa ditemui karena penumpang dan warga bercampur di lokasi. Demikian.
Dan sejumlah aparat kepolisian sudah berada di lokasi untuk mengamankan sejumlah lokasi ini?
Iya, polisi gabungan dari Polres maupun Polsek di saat ini terjun berikut TNI mensterilkan lokasi dari kerumunan.
kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian kemudian
Sudah ada informasi ke mana sejumlah korban ini, korban luka-luka ini dibawa untuk dirawat?
Dari petugas KAI mengatakan ketiga korban luka yang tadi dievakuasi oleh ambulan, informasinya dibawa ke Rumah Sakit Salak dan Rumah Sakit PMI, demikian.
Oke, layanan KRL sendiri sejauh ini seperti apa?
Apakah berhenti sementara atau Anda sudah mendapatkan informasi terbaru?
Untuk layanan jalanan kereta di Stasiun Bogor saat ini ditutup total. Demikian.
Baik, terima kasih Muhammad Juanda, jurnalis Transmedia.
Nanti kami akan kembali menghubungi Anda untuk mendapatkan perkembangan terbaru seputar kejadian di kawasan Kebon Pedes Bogor ini.